Seorang wanita muda disekap selama 15 tahun di dalam gua sejak 2003 oleh seorang dukun kampung di Bajugan, Toli-Toli, Sulawesi Tengah.
Wanita muda yang disekap sejak usia 13 tahun ini dieksploitasi secara seksual oleh sang dukun.
Polisi dan warga bisa menyelamatkan wanita dan dukun kampung ditahan polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia mencoba menelusuri lebih jauh kasus penyekapan yang telah meresahkan warga Sulawesi Tengah ini.
Di gua batu ini, seorang wanita muda disekap oleh seorang dukun kampung selama 15 tahun.
Disekap sejak usia 13 tahun pada tahun 2003, wanita muda tersebut mengalami eksploitasi seksual oleh sang dukun bernama Jago.
Gua ini berada di lahan perkebunan milik warga di Desa Bajungan, Kabupaten Toli-Toli, Sulawesi Tengah.
Yang aneh, selama 15 tahun disekap, tidak ada warga yang mengetahui keberadaan wanita tersebut.
Padahal orang tuanya terus mencari.
Selama itu pula wanita tersebut disembunyikan di gua.
Pada malam hari, ia diajak ke gubuk kecil di belakang rumah dukun jago.
Dukun Jago memperdaya dengan mengatakan bahwa ia dirasuki Jin Amrin, pacar wanita tersebut.
Wanita itu ditemukan pada Minggu 5 Agustus lalu.
Saat ini, ia dirawat di Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak milik pemerintah Kabupaten Toli-Toli, Sulawesi Tengah.
Selain didampingi polisi wanita.
Ia juga didampingi psikiater.
Kondisinya kini berangsur membaik.
Ia mulai lancar bicara.
Adapun Dukun Jago kini berada di rumah tahanan kepolisian Resor Toli Toli.
Ia mengelak dituduh menyembunyikan wanita tersebut.
Oh, dia yang punya mau.
Bapak tidak suruh dia di situ?
Bukan Bapak yang tunjukkan tempat itu?
Berapa lama dia sudah disembunyikan dalam batu?
Lebih 10 tahun.
Tidak pernah bilang sama orang tuanya kalau dia ada di situ.
Iya.
Nggak pernah suruh dia pulang sama orang tuanya.
Itu Pak sering saya kasih tahu.
Cuma dikasih tahu sama dia.
Alasannya tidak mau pulang sama orang tuanya kenapa?
Oh, takut dipukul.
Iya itu.
Tempat tidurnya sini.
Mengaku kasus ini mendapat perhatian serius.
Dari Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah.
Karena itu kasus segera ditindaklanjuti.
Upaya-upaya yang sudah kita laksanakan.
Yaitu dengan melaksanakan penyidikan secara profesional.
Kemudian yang kedua, kita juga melakukan pendampingan.
Baik terhadap korban dengan menggandeng B2TP2A.
Dinas Sosial sekaligus juga dari Ombudsman.
Jadi kemarin juga sudah datang ke tempat kami.
Mendatangkan psikolog untuk trauma healing terhadap si korban.
Undang-undang Perlindungan Anak siap menjerat dukun jago.
Jika terbukti bersalah, hukuman penjara 15 tahun sudah menanti.
Drama penyekapan Melati, seorang wanita muda di Desa Bajugan,
Kecamatan Galang, Kabupaten Toli-Toli, Sulawesi Tengah.
Oleh seorang dukun kampung belum usai.
Keluarga meminta sang dukun.
Yang menjadikan Melati sebagai budak seks itu divonis berat.
Bahkan bila bisa dihukum mati.
Sementara lokasi Gua Batu tempat penyekapan Melati selama 15 tahun itu.
Menjelma menjadi tempat wisata dadakan.
Makmun Imin, ayah Melati.
Wanita muda yang disekap oleh dukun jago selama 15 tahun.
Sejak usia 13 tahun.
Di Gua Batu, Desa Bajugan, Galang Toli-Toli itu.
Meminta pelaku dihukum seberat-beratnya.
Lelaki tua ini sudah menghabiskan seluruh waktu dan hartanya.
Untuk mencari anak bungsunya itu sejak Melati dilaporkan hilang pada 2003 silam.
Ironisnya, anak keduanya Devi yang menikah dengan Unding.
Anak lelaki dukun jago, tahu hal ihwal adanya melati.
Dalam kekuasaan dan pengaruh dukun jago.
Namun ia takut menceritakan hal itu karena mengaku selalu diancam.
Baik oleh dukun jago.
Dengan geram namun tetap tenang.
Makmun Imin mengungkapkan harapannya.
Agar aparat penegak hukum dapat menghukum dukun jago setimpal dengan perbuatannya.
Ia juga menceritakan pernah menjual kebunnya untuk membiayai pencarian anaknya.
Yang tak kunjung ditemuinya saat itu.
Kita hukumkan atau.
Bagaimana, Pak?
Kalau cuma saya punya mau.
Itu ya si pelakunya itu hukum mati.
Sebenarnya Devi, anak kedua Makmun Imin, tahu keberadaan adik bungsunya Melati.
Sayangnya karena didera ketakutan di bawah ancaman.
Ia tak berani menceritakan pada orang tuanya soal Melati.
Sampai kemudian Melati ditemukan pada Minggu 8 Agustus 2018 lalu.
Karena kita takut selalu diancam begitu.
Kalau kau melapor sama yang lain-lain, dia bilang.
Setelah dari sana penghabisan itu.
Langsung sudah dia potong kita sini.
Ada bekas luka sini.
Sudah kita takut.
Siapa yang itu?
Setelah penyelamatan Melati oleh polisi dan warga dari penyekapan di Goa Batu itu,
Kawasan ini menjelma menjadi tempat wisata dadakan.
Banyak warga yang mendatangi lokasi itu.
Sekedar menyaksikan atau berswafoto.
Salah seorang pengunjung yang saban hari datang adalah Rukiah.
Saksi mata yang sejak awal curiga mengapa dukun jago meminta suaminya.
Yang berkebun di dekat Goa Batu untuk tidak mendekat ke situ.
Rukiah kemudian membujuk Devi.
Agar melaporkan kepada polisi soal kecurigaannya itu.
Satu minggu, sekitar satu minggu saya amati.
Karena saya setiap hari di sini.
Naik kebun turun, turun, turun, turun, naik pagi sore.
Makanya ada yang mengganjal, ini kok kenapa selalu mondar-mandir, mondar-mandir.
Kan saya masih ada di atas.
Nah, mungkin ini perempuan sudah mau keluar.
Saya masih ada di situ.
Itu orang tua selalu ke sana kemari, ke sana kemari.
Mungkin kita yang masih dia jaga itu.
Karena saya memang sudah ada dari kakaknya informasi.
Untuk memastikan tempat kejadian perkaranya steril.
Aparat Kepolisian Resort Toli-Toli dan Kepolisian Sektor Dako Pemean.
Memasang garis polisi.
Lokasi ini pun dijaga oleh polisi bersenjata lengkap.
Warga tak bisa masuk.
Tanpa kepentingan untuk melihat Gua Batu.
Atau rumah pondok tempat penyekapan melati.
Jafar Gebuah, Toli-Toli, Sulawesi Tengah.